Kamu belum ngopi?
Kalau tadi ngopi dulu.
Atau nggak punya kopi.
Takut terlambat karena nggak punya kopi.
Harus cari yang jual kopi dulu.
Kan juga barusan saya coba telepon.
Bos, Arman belum muncul.
Kamu di markas.
Ada siapa aja?
Saya, Bun Bun, Rosa, Citra.
Langsung jalan aja.
Gak usah nunggu Arman.
Kebanyakan kalau berempat.
Bagi dua tim.
Kamu sama Rosa.
Sa.
saya males kalau berdua tim
Kalau sama dia.
Saya juga males kalau sama dia.
Suruh nunggu Arman aja.
Saya sama Bun Bun mau jalan.
Saya udah. Gak ada roti.
Kaya.
Kayak dulu cuma buat beli roti.
Awas, masih panas. Ya. Gimana kabar mantan istri kamu? Nggak tahu, mudah-mudahan baik.
Jadi nggak mau rujuk teh? Eh, ada Kang Asep? Manggilnya Asep aja. Biar akrab. Iya.
Mau nagih angsuran? Iya, sekalian mau nanya. Nanya apa? Bener, mau nikah sama guru silat? Kata siapa?
Mariani. Enggak. Wah, saya dibohongin. Memangnya kenapa nanya saya mau nikah? Kalau enggak, berarti.

Rujuk sama mantan suami. Maaf, saya nggak bisa ngobrol lama. Saya mau berangkat kerja. Tunggu.
Apalagi? Angsurannya mana? Oh iya. Dia belum ngasih jawaban. Kira-kira dia mau apa enggak? Kayaknya.
Mah mau kalau saya ninggalin kerjaan lama. Kalau nggak nyopet lagi.
Pelan-pelan ngomongnya, nanti ibu kamu denger. Gak ada, lagi ke pasar. Kenapa markasnya di sini ya?
Emangnya kenapa? Serem tahu. Berangkat yuk. Yuk.
Biar kamu bisa rujuk sama mantan istri.
Biar nggak dilaporin ke polisi sama Dija.

Kita mau nunggu aja. Mau nyusul.

kamu mau masuk penjara lagi
kita tunggu di sini aja
kita mau nunggu aja
mau nyusul nyusul kemana

Kak Arman masih pasif, belum aktif.
Aku balik ke Bandung.
Ya maksudnya gitu, balik lagi ke Bandung.
Udah gak ke Jakarta lagi?
Sementara ini enggak, balik ke Bandung.
Ceritanya panjang, kita ketemu aja.
Nggak tahu. Mungkin langsung dapat penumpang.
Itu si Abah.
Dari mana, Bah?
Kok datangnya siang?
Abah udah tua, jangan begadang.
Kalau tiada artinya, Abah boleh aja begadang.
Kalau ada perlunya.
Begadang apa enggak, itu urusan saya.
Bukan nasehatin, Bah.
Cuma ngingetin pesan Kak Roma.
Anak buah kamu.
Bos, Kak Deden sama Bun Bun udah jalan.
Saya sama Citra masih nunggu Kak Arman.
Udah telepon, HP-nya nggak aktif.
Ya udah, jalan aja berdua.
Nggak berani, Bos.
Masih ngurusin anak buah?
Masih jadi bos copet?
Saya kira udah enggak.
Meninggalkan sesuatu yang sudah kita bangun dengan susah payah.
Dan sudah kita miliki itu.
Kamu belum mau insap.
Gak pengen rujuk sama mantan istri.
Sama si Mang itu aja.
Gak pengen kumpul sama anak anak.
Kalau saya berhenti jadi copet, saya jadi apa?
Kan saya udah bilang mau punya gerobak satu lagi.
Satu kamu yang bawa, satu buat saya sendiri.
Saya nggak yakin dari jualan cilok bisa ngasih nafkah yang cukup ke mereka.
Memangnya selama ini hasil dari nyopet bisa?
Mau beliin kado anak ulang tahun aja nggak bisa.
Kamu juga pernah cerita, pernah diusir sama yang punya rumah.
Gara gara nggak bayar kontrakan.
Apa hasil dari 3 tahun lebih jadi copet?
Dua kali di penjara.
Saya ini pengen punya istri, punya anak, punya keluarga.
Kenapa kamu yang udah punya itu semua dibiarin jadi berantakan?
Terus waktu kamu punya kesempatan buat memperbaiki.
Kenapa kesempatan itu gak kamu ambil?
Kenapa? Nggak boleh.
jangan terlalu banyak ngeri ga program yang luar biasa

ko istri aa memang sama
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.